Kecilin nggak? Nggak bisa, Kong. Suaranya kenceng ya. Bentar, muka engkong kayak tuyul. Mau dengerin.
Enggak ceritanya Bang Mehmet. Sini Bang Al. Begini ceritanya. Nungguin ya. Sekali lagi.
Lu gue bikinin cerita lo. Cepetan. Iya kong, iya kong. Udah itu lagu lagi cepet. Pakai lama.
Uang udah kekumpul, baru kuliah astronot. Suwe banget tapi Met mau jadi pengemis. Sini, sini, sini. Kenapa, Mi? Enggak, Memet.
Gak akan pernah ngemis kok. Terus Memet jadi apa, Mi? Tukang.
Sama Mami sama-sama aja, sama-sama bercanda. Iya. Babe cuma bercanda ya. Pokoknya.
Harus sekolah yang rajin, jadi presiden ya. Amin. Amin. Yaudah sekarang lo cari adik lo, ya. Kita
Buruan cari adik lo. Jadi. Jadi yang, ayo buruan yuk. Kong, kong, kong, kong. Apaan sih, Met? Kong. Ya Allah, ya Robi. Allahu Akbar.
Aduh, Met. Kok ada suara nggak ada orangnya?
Bukan, gua tuyul. Kalau minggat jalan kaki sono lo. Ogah, Ian nggak mau jalan kaki. Nanti kaki bisa pegel. Oh, Ian tahu. Ini pasti ulah abang kan? Semua ban mobil abang copotin.
Ini sebenarnya bukan pakai topeng. Habisnya. Aduh, kalau gue ceritain gue malu. Kan cuma berdua doang, Joy. Awas lu jangan bilang-bilang.
Apaan Gue mau maskeran.
1000 lecek pakai maskeran. Tadi lu mau cerita apa ya? Oh iya. Lupa Memet. Sini sini sini. Sini. Ah, apa sih kok?
Jantung gua kecil, Met. Kalau teriak-teriak.
Mati gue lama-lama.
Kong. Jadi gini, Kong. Bagaimana, Met? Memet mau pindah rumah, Kong. Awas jatuh. Udah. Udah. Dua kali.
Waduh, waduh, waduh. Kok bisa lu mau pindah rumah? Ah, Emak, emak, Gawat dong lu mau Lah malah ketawa. Lagian, Engkong sama Bang Memet kenapa main

Lu gue bikinin cerita lo.
Udah hitam belagu lagi.
Pakai lama.
Memet sama Fatih.
Mau pindah rumah.
Buat Bang Memet gak pergi.
Oh, engkong cari akal.
Kong Jali punya adi.
Udah salah semua.
Ini belum diomongin.
Ya udah cepet, Kong.
Ini mau serius.
Kagak, Kong. Semuanya saya.
Udah cepet aja, Kong.
Jadi set set set kita tek tek tek. Nah.
Kayak biasa, Met, nih.
Rencana siapa kita?
Kong, kita berdua gak diajak nih.
Jatuh dulu dua kali. Ayo, Kong. Ayo.
Kerja tersiksa baru.
Kita pindah dari sini.
Kita pindah dari rumah ini.
Honolulu dekat Hono gua.
Oh, Mehmet tahu.
Pasti deket hono kamu ya, Be.
Gak usah dipanjang-panjangin.
Bikin pusing aja, Met.
Kita buktikan ke keluarga.
Kalau kita ini semua semangat.
Sesuai dengan slogan keluarga kita.
mana met semangatnya met
Enggak mau ah.
Emang Ayang sama Al-Fatih udah nggak cinta lagi sama Babe? Hah?
Memet gak ditanya, Be?
Lu gak usah tanyain.
Kok kamu gak mau masuk mobil? Hah?
Yang kita ini pasangan yang terkenal seperti.
Ke mana-mana bareng udah kayak anak bebek.
Kenapa yang kali ini nggak mau, Yang?
Kita akan meluncur di udara.
Kita akan buat semua keluarga bahagia di udara.
Walaupun satu ban hilang, masih ada 3 ban lagi.
Yang penting kita semangat.
Tapi kalau dua be.
Dua apaan, kita berempat, Met.
Ini siapa yang garotin sih?
Baru dua ban hilang.
Tidak mematahkan semangat kita.
Sesuai dengan slogan keluarga kita.
Pokoknya Ayang, Memet, Al-Fatih, tenang aja.
Baru dua ban hilang, ya.
Jangan-jangan nih ban yang lain juga hilang.
Dia belum datang.
Itu babi.
Digarotin siapa ini ban?
Kalau gitu, kita nggak usah pingat.
Nggak malu ya?
Ya malu lah.
Aduh, Babe.
Jadi pindah kagak, Be?
Taruh sini, Min.
Ada apa lagi sih iya?
Lu ngapain buang koper di dalam?
Kalau buang di luar tempat sampah.
Tapi itu kenapa ban mobil pada hilang semua?
Sekalian aja, Bang.
Abang jual tuh mobil.
Biar tambah semangat.
Iya nggak ya?
Kalau bukan, ngapain lo mau jual?
Lagian juga, lu kan katanya mau minggat.
Kalau minggat bawa banda lu sendiri.
Yang bukan banda lu, jangan dibawa.
Yang nggak mau jalan kaki.
Nanti kaki bisa pegel.
Oh, Ian tahu.
Ini pasti ulah abang kan?
Semua ban mobil abang copotin kan?
Abang biang keroknya kan?
Eh, lu jangan kurang ajar ya.
Lu adek gue.
Lo adik gue.
Lu jangan kurang ajar ngomong sama abang.
Kalau abang adik saya.
Kalau orang kasih tahu.